Pemerintah resmi kembali memperpanjang pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat atau PPKM Mikro.
Keputusan ini ditetapkan untuk terus menekan angka penularan COVID-19 yang juga didasarkan atas hasil PPKM Mikro tahap kelima yang sudah menunjukkan perbaikan.
Perpanjangan PPKM Mikro tahap ke-6 akan dimulai pada 22 April hingga 3 Mei mendatang.
Airlangga menambahkan berdasarkan parameter jumlah kasus aktif, pemerintah juga menambah PPKM Mikro di 5 provinsi lain.
Yakni Sumatera Barat, Jambi, Bangka Belitung, Lampung, dan Kalimantan Barat.
Data dari Satgas COVID-19 mencatat berdasarkan jumlah kasus COVID-19 per 18 April, Indonesia telah mengalami penurunan angka kasus aktif hingga 6,6%.
Penerapan PPKM Mikro tahap kelima antara tanggal 6 sampai
19 April itu terus mengalami perbaikan.
Dan PPKM dan PPKM Mikro yang diterapkan sejak Januari dan Februari telah mulai berhasil mengendalikan laju penyebaran COVID.
Di mana rata-rata kasus aktif terus menurun.
Pemerintah melanjutkan berdasarkan hasil evaluasi, melanjutkan perpanjangan PPKM Mikro.
Yaitu yang tahap ke-6 tanggal 20 April.
Sampai dengan 3 Mei 2022.
Dan perluasan berdasarkan parameter jumlah kasus aktif.
Maka ditambahkan 5 provinsi, yaitu 1 Sumatera Barat, 2 Jambi, 3 Kepulauan Bangka Belitung, 4 Lampung, dan 5 Kalimantan Barat.